Sorry, Rai. Gue pura-pura sakit perut.

Aduh, nanggung tau, Fa. Oh, tapi
Jambret, tolong! Mbak, udah, Mbak di sini aja ya. Saya kejar jambretnya, oke?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kita beneran nih menyusul si Bos Mondi sekarang?
Kalau menurut gue gak usah.
Karena ini kemauan Bos Mondi untuk kita nggak ikut campur sama urusan dia.
Kalau terjadi apa-apa sama Bos Mondi, lo mau tanggung jawab.
Bos Mondi gak akan kalah lawan bocah ingusan kayak si.

nanti gue bakal ngasih tau
Untung gue simpen salah satu nomor anak geng serigala.
Kita semua lagi di jalan benda.
Kita lagi nungguin bus Mondi di sini.
Loh, emang Mondi ke mana?
Dia duel sama si Boy.
Duel di mana mereka?
Di sekitaran Jalan Benda.
Oke, mereka duel 1 lawan 1.
Udah ketahuan siapa yang menang?
Wah, kalau itu kita kurang tahu.
Karena Bos Mondi nyuruh kita untuk ikut campur sama urusan dia.
Tapi tenang aja, gue yakin.
Bos Modi pasti menang.
Menurut gue, mau Boy menang atau kalah, malam ini malam yang tepat buat ngabisin dia.
Dia bilang malam ini ada saat yang tepat untuk kita habisin si Boy.
Gimana menurut lo?
Ayo, bisa gak sih bawa motornya pelanan dikit? Gue gak mau mati muda. Ya kalau nggak ngebut gimana mau kekejar jambretnya? Aduh, gue pusing lama-lama nih. Woi, berhenti ya lo! Gue bilang berhenti! Sini!
Bermain-main.
Aduh, hati-hati.

Makanya.
Kalau mau dapat duit.
Kerja, jangan.
eh ini dia
ini dia si biar
tuh rasain tuh

jangan ngejam bred
Aduh.
Aduh, lo ngapain ketawa-ketawa sih?
Muka lu lucu banget.
Yah, lo kira kita punya nyawa sembilan kayak kucing?
Kalau kita tadi di jalan kecelakaan gimana?
Lah ya buktinya kita selamat.
Ntar gue kasih tas dulu.
Mbak, makasih ya, Mbak.
Untung ada Mbak.
Kalau nggak ada Mbak, saya mungkin nggak akan balik lagi, Mbak.
Iya Mbak, makasih ya Mbak.
Gak tau nih, gak tau kenapa perut gue tiba-tiba sakit.
Aduh, kayaknya gue gak kuat deh.
Gue harus pulang sekarang.
Ya, kan kita mau ke rumahnya Boy.
Tapi gimana dong?
Gue sakit perut banget nih, gue harus pulang. Nih, gue.
Gue cari taksi aja deh.
nggak gak usah gak usah gak usah
Gue anterin lo pulang, oke?
Bukannya mau ke rumahnya Boy?
Kan lo sakit perut.
Gue pura-pura sakit perut.
Abisnya setelah gue pikir-pikir.
Gak ada pentingnya juga ngeliat Boy sama anak anak motor berantem.
Wah!